Perasaan yang selama ini aku simpen.
Saya kagum dengan cinta Mbak Anggrek untuk Mas.
Ini semua berguna untuk Mas Erwin ya.
Saya permisi, Mas.
Ternyata kamu beneran baik banget sama aku.
Aku gak nyangka banget.
Kalau kamu sampai segini baiknya ke aku.
Aku salah selama ini.
Capek gua.
Gini lagi, gini lagi.
Gung.
Semua udah.
Gue cuma sahabat. Dia nggak tahu gue suka banget sama dia, Gong.
Dia tuh nggak tahu.
Dan lo tahu sekarang apa? Lo tahu sekarang apa?
Dia mau kawin sama orang lain. Aduh, ampun.
Ya, Bos nyatain aja perasaan Bos.
Masalah diterima nggak terimanya kan itu urusan nanti.
Daripada bos nggak ungkapin sama sekali, terus tuh cewek jadi milik orang selama-lamanya.
Bos, kalau aku ngeliat sih bos, perjuangan bos selama ini luar biasa banget. Total.
Setidaknya tuh cewek juga harus tahu dong perasaan bos.
Ya, walaupun cuma sekedar buat dia tahu aja.
Percuma lo gue bayar mahal ya.
Pikir otak lu gak ada.
Yo mamen, kan bos bilang begitu. Yo mamen.
Thank you, man. Thank you. Lo buka jalan pikiran.
Naik gaji lo udah. Udah, Bos ya.
Raja dong besok.
Perusahaan ini udah hancur. Ini salahku sendiri. Terlalu menggebu-gebu.
Ini Pak datanya. Pak, ada
pak ada sembilan belas skar lewat yang mundurkan diri pak dan kami sudah memberikan gaji mereka terakhir
Ini.
penggunaan diri mereka masing masing pak
Hancur! Permisi.
Usaha yang sudah aku bina dari nol.
Kok tulisan di kartu ini sama semua ya?
Berarti ini dari satu orang dong.
Ini kan tulisannya Sakti.
Sakti, berarti yang ngirim sih.
Berarti dari dulu yang ngirim-ngirim barang ke aku tuh Sakti dong. Non.
Ada apa, Non? Kenapa?
Coba kamu cek deh.
Semua kartu-kartu ini pengirimnya satu orang.
Bener apa enggak? Tulisannya sama loh.
Dan itu Sakti, Sakti yang kirim.
Iya, jadi dari dulu yang ngirimin aku baju, bunga, semuanya Sakti.
Oh, itu berarti Mas Sakti tuh suka sama Non dari dulu ya, Non?
Hah? Ya nggak mungkin lah ya.
Di itu kan sama Judit.
Lagian gini deh, coba kamu inget gak sih?
Dulu ada kuli di proyek papa yang pernah cium pipi aku.
Terus yang pernah masuk rumah juga.
Iya kan? Itu Sakti.
Nah, sekarang aku bingung deh.
Itu kan kuli. Sekarang dia pengusaha.
Ya, kok bisa ada
Nih, pemuda ini mengaku keberhasilannya disebabkan karena obsesinya terhadap seorang gadis.
Gadis itu membawanya ke dunia bisnis internasional dan membuatnya bekerja mati-matian.
Dulu kuli, sekarang jadi pengusaha dalam jangka waktu yang nggak lama loh. Itu oke, itu dulu, tapi ini belum terlalu lama loh.
Begini loh Non Sayap.
Enggak.
Itu berarti jangan-jangan dulu dia nyamar jadi kuli lagi.
Saya sih nggak tahu begini, Non, kalau seingat saya, Non, saya pernah baca di majalah tentang pebisnis muda.
Itu loh, Non, yang waktu itu saya bilang, Non, ini kan tentang pacarnya Mbak Judit, ini kan tentang Sakti. Ingat kan, Non?
Baca dan saya juga kasih tahu sama Non kalau salah satu satu-satunya, justru satu-satunya yang bikin Mas Sakti itu bisa jadi seperti ini karena obsesinya mengejar seorang gadis.
Dan ternyata gadis itu tuh bukan Mbak Judit, Non. Tapi Nontalita.
Aku udah pikir-pikir.
Wah, akhirnya Erwin pasti mau batalin nih.
Rencana pernikahan dia sama ayah.
Kamu tuh baik banget ya.
Cuma kamu yang bisa mengerti aku selain Anggrek.
Jadi aku putuskan, dengan senang hati aku mau menikah dengan kamu.
Mas Erwin mau menikah dengan saya, Mas?
Saya berterima kasih sekali ya, Mas. Saya.
Ya, walaupun hubungan saya dan Mas nggak didasari sama cinta.
Ya karena itu kalau Mas nggak mau menikah sama saya juga saya nggak apa-apa, Mas. Benar, Mas.
Aku yang berterima kasih.
Ya berkat kamu, aku merasa punya kehidupan yang harus aku kejar.
Oh ya, kamu lagi ngapain? Mau aku bantuin nggak?
Ini saya lagi nyiram. Enggak usah, Mas. Enggak apa-apa, saya bisa sendiri kok.
ya udah kalau gitu aku masuk dulu ya
makasih ya mas
Aku lega, akhirnya aku bisa nikah sama Mas Erwin.
Mas Erwin itu orangnya baik.
Walaupun kita nggak saling cinta, tapi ya nggak apa-apa lah.
Nggak apa-apa, aku punya suami udah seperti kakakku sendiri.
Daripada yang musuhan setiap hari.
Lagi pula,
Laki-laki yang aku cintai udah gak mungkin aku milikin lagi kok.
Kamu kok ngeliatin aku begitu, Sat?
Aku mau bilang perasaan yang selama ini aku simpen ke kamu.
Aku cinta banget sama kamu, Ayah.
Aku serius apa aku bercanda sama kamu sekarang?
Kamu rasain detak jantung aku sekarang.
Kamu rasain detak jantung aku, Ayah.
Detak jantung aku lebih kenceng sekarang begitu aku lihat kamu.
Aku cinta banget sama kamu.
Aku cinta banget sama kamu, Ay.
Dan aku nggak tahu.

Mungkin dari saat pertama kita ketemu dulu.
Atau mungkin dari saat pertama kamu kalungin ember.
Kamu kalungin semua belanjaan kamu di leher.

Dari situ aku.
suara tidak berguna
di bawah bta saya ada rawat grace
Tapi kamu.
Selama ini ke kamu ya, Ayah.
Aku cuma mau ungkapin apa yang aku simpan selama ini ke kamu.
Aku tahu.
Aku tahu perasaan kamu ke aku.
Kamu cuma anggap aku sahabat kamu. Aku.
Ya udah aku.
Aku bilang aku suka sama cewek lain.
Aku pura-pura ya.
Perempuan yang aku cintai itu cuma kamu.
Aku pura-pura suka sama cewek lain karena aku malu.
Kamu mau ngajak aku pacaran pura-pura.
Supaya kamu nggak nikah sama Mas Erwin.
Aku seneng banget, Ayah.
Aku seneng banget.
Aku berharap itu beneran.
Aku berharap kita pacaran beneran, Ayah.
Ya udah aku.
Aku cuma mau bilang apa yang aku rasain selama ini ke kamu. Ya, kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Satu hal yang kamu perlu ingat sekarang.
Kamu perempuan yang paling istimewa buat hidup aku.
Cuma kamu yang paling istimewa buat aku.